Jemaah calon haji di Mojokerto, Jawa Timur menandai koper haji mereka dengan kok hingga rumbai-rumbai botol bekas air mineral saat mengumpulkan koper haji di kantor Kemenag setempat.
Penanda khusus itu diberikan untuk mempermudah jemaah mengenali koper miliknya agar tak hilang atau tertukar dengan koper milik jemaah calon haji lainnya.
Jelang keberangkatan haji, jemaah calon haji Kabupaten Mojokerto Senin pagi mengumpulkan koper haji di kantor Kementerian Agama setempat.
Koper-koper haji ini berisi pakaian dan perbekalan saat berada di Tanah Suci Mekah.
Uniknya, jemaah calon haji menandai koper milik mereka dengan tanda khusus, seperti dengan kok, boneka, gelas, raket, hingga rumbai-rumbai botol bekas air mineral.
Selain mudah dikenali, penanda khusus itu sengaja dibuat untuk mengantisipasi hilangnya koper calon jemaah haji.
Selain itu, dengan adanya penanda khusus di setiap koper, memudahkan petugas saat membagikan koper, sehingga meminimalisir tertukarnya koper dengan jemaah calon haji lainnya.
Mudah untuk dicari. Ada mungkin pengalaman dari jamaah yang lain mungkin harus.
Ya, informasi dari jamaah-jamaah yang lain yang sudah.
Yang sudah pernah ke sana.
Biar dari jarak jauh sudah bisa terlihat.
Koper-koper haji ini akan diberangkatkan lebih dahulu ke embarkasi Surabaya sehari sebelum keberangkatan jemaah calon haji.
Tercatat sebanyak 1.790 anggota jemaah calon haji Kabupaten Mojokerto akan berangkat ke Tanah Suci pada tanggal 24 dan 25 Agustus.